Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Rekan-rekan media sekalian.
Baru saja kami melaksanakan rapat koordinasi.
Yang dihadiri oleh Pak Mendagri, Pak KSP, Kabin, Jaksa Agung.
Adalah membahas terkait dengan pemantauan perkembangan situasi.
Pasca pemungutan suara dan antisipasi penetapan hasil.
Perhitungan suara pemilu tahun.
Sesuai dengan informasi dan dari hasil pembahasan rapat koordinasi.
Secara umum, situasi dan kondisi nasional.
Masih relatif kondusif dan aman terkendali.
Masih berjalan dan kita terus memantau tahapan pemilu.
Yakni rekapitulasi penghitungan suara.
Dan penetapan hasil perhitungan suara pemilu oleh KPU.
Untuk itu, kita bersama-sama hendaknya.
Mengamankan proses demokrasi yang sedang berjalan ini.
Dan ikut juga menjaga stabilitas politik, hukum, dan keamanan.
Agar tetap kondusif dan terwujud harmoni dalam kehidupan berbangsa dan bernegara.
Pemerintah terus memantau perkembangan situasi.
Setiap tahapan pemilu berjalan aman, damai, dan berkualitas.
Karena keberhasilan penyelenggaraan pemilu adalah.
Dan pemilu merupakan harga diri bangsa Indonesia.
Untuk itu, kami akan terus melaksanakan koordinasi erat.
Bersama kementerian lembaga terkait.
Untuk mendapatkan informasi dan perkembangan terkini.
Serta kita terus merumuskan langkah-langkah.
Guna mengantisipasi potensi permasalahan dan kerawanan.
Yang mungkin terjadi.
Saya ingin mengucapkan banyak terima kasih.
Atas peran serta seluruh masyarakat Indonesia.
Dalam menjaga konduktivitas situasi saat ini.
Semoga situasi aman, terkendali, damai, adem ayem ini bisa terus terjaga.
Marilah kita bersama-sama terus mengawal proses demokrasi.
Yang tengah berlangsung di Indonesia.
Dan menjaga situasi dan kondisi.
Agar tetap tenang, aman, dan damai.
Demikian yang bisa saya sampaikan.
Hasil rapat koordinasi pada pagi hari ini.
Apakah sekarang sudah atau dari sebelumnya?
Sudah mulai melihat adanya gerakan-gerakan massa.
Mendorong massa untuk memulai aksi penolakan di jalanan.
Apakah sudah terdeteksi sejak awal?
Soal.
Terakhir soal ini Pak, mungkin koordinasi.
Kapolri. Apakah sudah ada
Saat ini KPU sedang melaksanakan rekapitulasi hasil pemungutan suara.
Dan akan diumumkan tanggal 20 Maret.
Apabila ada sengketa permasalahan tentunya kan.
Disampaikan kepada lembaga yang sudah ada adalah Bawaslu.
Kami terus membantu menyiapkan yang diperlukan dalam proses-proses tersebut.
Kemudian permasalahan-permasalahan yang dikatakan tadi mungkin adalah unjuk rasa.
Tapi saya sampaikan skalanya masih kecil.
Dan memang kecil menuju sedang.
Dan kami juga terus mengantisipasi dengan.
Kepolisian dan TNI untuk kita bisa mencegah.
Mengamankan supaya tidak terjadi eskalasi yang lebih besar.
Dan intelijen baik dari Kabik mau dari Bais terus memantau perkembangan tersebut.
Untuk tetap menjaga situasi tetap kondusif seperti saat.
Ya.
Izin Pak, saya Dian dari Harian Kompas.
Ada dua pertanyaan yang mau saya ajukan.
Yang pertama untuk Pak Menko Polhukam.
Ini kan tinggal 5 hari lagi ya Pak sebelum batas waktu pengumuman dan penetapan hasil pemilu 2024.
Apakah dari KPU sudah menyampaikan, Pak, bagaimana update terakhirnya?
Kalau seandainya tidak selesai sampai 20 Maret, apakah sudah disiapkan skenario-skenario gitu?
Terus pertanyaan kedua, karena di sini ada Pak Mendagri, Pak Tito.
Izin Pak, saya juga mau nanya terkait dengan pembahasan RUU DKJ.
Pak, itu kan dari beberapa fraksi masih ada yang menolak ya kalau Gubernur Jakarta itu nanti akan dipilih oleh Presiden.
Kemudian juga terkait kewenangan Wapres yang akan mengelola kawasan aglomerasi.
Mungkin bagaimana sikap pemerintah begitu Pak? Mohon dijawab Pak. Terima kasih Pak.
Penetapan hasil pemungutan suara tanggal 20 Maret masih tetap.
Saat ini masih terus melakukan pentahapan dan kita tinggal nunggu saja.
Nanti tanggal 20 belum ada perubahan.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.